ZI masih dirawat intensif di ruang HCU bedah Rumah Sakit Dr. Harjono, Ponorogo, Jawa Timur.
Bocah 10 tahun yang diberi minuman bercampur racun pembasmi serangga oleh ibunya ini belum sadarkan diri.
Untuk bernapas ia dibantu mesin karena paru-parunya terluka akibat racun.
Keadaannya sih sudah bisa gerak sih.
Cuma mau melepas alat-alatnya.
Tapi sama dokter kan katanya takutnya paru-parunya udah sampai.
Paru-paru, jadinya sementara dibius dulu.
ZI dirujuk ke RSUD Dr. Harjono Ponorogo setelah sempat dirawat di RSU Muhammadiyah Ponorogo Kamis 12 Desember.
Ia dilarikan ke rumah sakit setelah tak sadarkan diri usai meminum susu yang dicampur racun serangga oleh ibunya.
Adik ZI meninggal dunia setelah meminum minuman yang diberikan ibu mereka.

Begitu pula sang ibu yang mengakhiri hidup bersama kedua anaknya.
Menurut adik almarhumah, W sudah lama tidak dinafkahi suaminya yang telah menikah lagi.